Baru elu. Nah. Ntar kalau penuh, engkau kasih hadiah.
Selalu bikin keributan di rumah saya, he.
Udah nggak tahan menghadapi mereka, he.
Ajar bader bader bader tuh.
Tante, siapa punya adik?
Sini Cepi bisikin.
Boneka cantik dari India.
Boleh dilirik, tapi buat gua emang enak loh.
Boneka cantik berbaju biru.
Bang Ipan, hei.
Sri Devi bonekain dia.
Bang Ipan, he.
Saya mau ngadain acara, datang ya.
Udah pasti bisa, bisa.
Ya udah pasti dong.
Pokoknya udah pasti bisa, ya nggak?
Lu besok pagi belanja.
Orang-orang berbelanja sama lo.
Belum belanja sayur, tahu, ikan cumi, segala macam.
Sembarangan aja ngomong.
Eh, Pak Grino, kalau dia mau ngundang Pak Grino,
Ngundangnya kagak usah pakai dijemput, kagak usah pakai diantar.
ah jam pengguling gua jalankung
Ngomong jangan sembarangan ya.
Jangan berantem, he.
Please, he, dua-duanya he, saya undang.
Malam ini he, saya akan mencari pendamping saya he.
Udah pasti saya.
Saatnya tunggu, tunggu, tunggu.
Dia lagi mau cari pendamping.
Pokoknya nih antara lo sama gua, udah pasti gua yang bakal kepilih.
Eh, sadar diri, tong.
Lu ngapain lu kemari bukan dagang sayur lo?
Urusin dagangan lu tuh.
Besok ada yang pada belanja, tengik.
Udah punya bini.
Kudunya sadar diri.
Tua-tua makin jadi.
Ibarat kata, kelapa semakin tua, santannya semakin kental.
Ada pepatah.
Mati kecapi pakai galak.
Masa si Depi milih serigala?
Kagak enak buah sawo.
Muka lu tuh kayak gondoruo.
Sembarangan aja.
Ngajakin berantem mulu lu. Hah?
Lu yang ngajak berantem.
Berani lo sama gua?
Eh, sampai takut.
Ah, sembarangan aja.
Bang Ipan he.
Dari Cikini langsung ke kota.
Bang Ipran datang ke sini lantaran Sri Devi yang abang cinta.
Dari Cikini ke Kota Batik.
Bang Gino ke sini lantaran Neng Sri Devi yang cantik.
Nggak jadi dateng, he.
Iya, pasti dateng dong.
Ya udah pasti dong.
Sri Devi pengen sekali punya suami yang jago gulat.
Itu kecil, gampil, tinggal nyentil.
Pokoknya urusan gula tenang aja.
Jangan kata orang, raja hutan.
Wah, jangan takut.
Aca putar-putar hahe.
Buat tandingnya he.
Saya bawain calonnya untuk bergulat, ya. Tenang.
Mana sih orangnya?
Pokoknya segede apa juga gua lawan.